Sementara itu, puluhan siswa SMA di Subang, Jawa Barat dilarikan ke rumah sakit karena merasakan pusing, mual hingga muntah-muntah.
Para siswa ini dirawat setelah menikmati makan malam pelantikan ekstrakurikuler.
Sedikitnya 37 siswa-siswi SMA Panakukan Subang menjalani perawatan di 4 puskesmas dan rumah sakit Minggu siang.
Mereka mengeluh pusing, mual hingga muntah-muntah. Bahkan ada siswa yang mengalami kejang-kejang.
Keluhan ini muncul sekitar setengah jam setelah para siswa menyantap makan malam catering pada Sabtu malam dalam pelantikan anggota Paskibra, Pramuka, PMR, dan Mapala.
Pihak panitia langsung melarikan siswa ke sejumlah rumah sakit dan melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
Keracunan makanan, makanan catering katanya. Dengan kegiatan apa kemah ya? Pelantikan. Pelantikan kemah gitu kan, terus ada catering, makanan catering gitu lah. Setelah makanan catering terus timbul muntah-muntah.
Orang yang di Tambak Dahan, tiga orang di PMC, terus 3 orang di Puskesmas Pemanukan, dan 2 orang di Pagaden.
Keseluruhan berarti berapa orang?
Keseluruhan jadi 37. Karena habis makan, terus setengah jam kemudian langsung muntah-muntah.
Sampel makanannya bagaimana, Pak?
Sampel makanannya udah diperiksa, Pak.
Dinas Kesehatan.
Sama polisi juga ya.